Jika di awal Ramadan durasi puasa mencapai 20 jam, jelang akhir Ramadan durasi waktu berpuasa di Kazan, Rusia mencapai 17 jam.
Namun suhu udara yang cenderung sejuk membuat puasa terasa lebih ringan.
Bagi mahasiswa Indonesia di ibu kota Republik Tatarstan, Kazan, tentu hal yang paling dinanti saat Ramadan adalah berkumpul dengan teman-teman.
Persatuan Pelajar Indonesia dan menggelar iftar di teras masjid.
Namun saat ini peraturan Federasi Rusia kian diperketat, razia acap kali diterapkan jika tidak menggunakan masker.
Pemerintah Rusia menerapkan denda 3.000 rubel atau sekitar Rp600.000.
Untuk mengetahui informasi lebih lengkap bagaimana suasana Ramadan di tengah pandemi di Rusia,
Sudah bergabung melalui sambungan Skype ada mahasiswa Indonesia yang berada di Kazan, Hartomi Akbar Basori.
Selamat sore waktu Indonesia, Mas Tommy, selamat siang waktu Kazan.
Assalamualaikum, selamat siang waktu Kazan, selamat sore waktu Indonesia.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Tommy, suasana bisa diceritakan bagaimana kondisi, bagaimana suasana menjalani ibadah Ramadan di Kazan di tengah pandemi COVID saat ini.

Kalau untuk tahun ini sangat beda daripada tahun lalu.
Jadi tahun ini kita kebanyakan di dormitori, lalu semua aktivitas keagamaan dilaksanakan di dormitori.
Karena sekitar tanggal 28 Maret kemarin itu Dewan Spiritual Federasi Rusia memerintahkan kalau semua kegiatan peribadatan baik di masjid itu ditutup.
Termasuk juga di gereja.
Dan untuk kami sendiri, kalaupun di jalanan misalkan kami butuh beli sesuatu barang, itu kami diharapkan menggunakan sarung tangan, tapi diwajibkan menggunakan masker.
Karena seperti yang tadi dijelaskan, ada denda di sini yang diterapkan oleh pemerintah Federasi Rusia.
Oke, berapa besar dendanya tadi?
Kalau untuk saat ini Rp3.000.
Sekitar 600 ribu itu kalau tidak menggunakan masker.
Oke, tidak ada persuasif, artinya tidak ada peringatan, langsung diberikan denda jika ada pelanggaran gitu ya?
Kalau di sini kita persuasifnya itu info di media masanya Republik Tatarstan.
Jadi di kanal televisinya itu sudah diinformasi, di sosial medianya diinformasi, dan sosial media setiap universitas dan setiap dormitory sudah diinformasi.
Jadi kalau kami di jalan tidak menggunakan dan ada random check dari polisi, langsung denda gitu.
Oke, Mas Tommy, kalau kita lihat sampai hari ini kasus positif COVID-19 yang ada di Rusia ini cukup tinggi, angkanya sampai 200 ribu.
Boleh jadi mungkin ini yang tertinggi di Eropa mungkin selama beberapa hari.
Selain sebenarnya aturan yang ketat tadi ada denda, bahkan persuasifnya hanya di media.
Jadi artinya kalau ada pelanggaran langsung ada denda.
Sebenarnya penanganan di Rusia sendiri, khususnya di Kazan sendiri seperti apa sih?
Bagaimana penerapan kebijakan physical distancing itu betul-betul maksimal, betul-betul berjalankah semuanya atau tidak?
Kalau untuk di Rusia sendiri, per siang ini, karena kami dapat informasi setiap pukul 12 siang MSK.
Untuk Rusia sendiri sekarang itu 221 ribu.
Di Rusia nomor 2 terbesar se-Eropa saat ini, lalu nomor 3 seluruh dunia.
Kalau untuk physical distancing diterapkan, tapi formalitas.
Jadi untuk di supermarket itu kami saat akan membayar di kasirnya.
Tiap-tiap lantai itu ada isolasi warna merah gitu, kami harus satu sama lain sesuai jarak itu.
Tapi tidak ada pembatasan seperti teman-teman di negara lain.
Karena kami kan ngobrol dengan teman-teman di Perancis, itu saat mau masuk ke supermarket ada menitannya.
Sedangkan kalau di sini enggak.
Jadi masuk tetap bisa masuk, tapi saat membayar saja.
Terus teman-teman juga pelajar Indonesia, kami kalau di grup WhatsApp ataupun saat ketemu kami benar-benar tidak jabat tangan kayak gitu kan.
Tapi untuk negara-negara.
Teman-teman dari negara lain seperti bekas Rusia seperti Turkmenistan, Tajikistan itu saat mereka bertemu satu sama lain tetap pelukan.
Tetap berkerumun, main bola, main skate, itu tetap aja sih.
Mas Tommy, terakhir singkat saja, kurang dari 2 minggu lagi kita akan merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Bagaimana persiapan warga negara Indonesia, khususnya teman-teman PPI yang berada di Rusia, di Kazan sendiri?
Karena mungkin beberapa kabarnya.
Beberapa kota yang ada di Rusia ini akan mencabut lockdown, termasuk ada pengumuman juga dari wali kota Moskwa bahwa mungkin per tanggal 12 Mei beberapa industri ini akan kembali beroperasi kabarnya.
Kalau untuk teman-teman mahasiswa Indonesia di Kazan, kami kemungkinan tidak melaksanakan ibadah sholat Idul Fitri seperti tahun lalu.
terus untuk kebijakan kota sendiri
Terus untuk kebijakan kota sendiri.
Per tanggal 12 Mei besok dan diinformasikan hari ini, Republik Tatarstan itu mencabut larangan jam malam.
Jadi awalnya itu kami mempunyai jam malam, jam 22 MSK hingga jam 6 pagi.
Tapi per tanggal 12 Mei, besok berarti infonya kami dapatkan hari ini dari grup kampus, itu sudah tidak lagi lockdown.
Terus kantor-kantor juga sudah buka.
Tapi kami diwajibkan masih menggunakan masker.
Jadi seperti unik aja sih buat kami, lockdownnya dicabut tapi tetap boleh di jalan dan harus masker.
Itu aja sih yang agak aneh untuk kami terimanya.
Mudah-mudahan ibadah Ramadannya tetap lancar sampai dengan Hari Raya Idul Fitri nanti.
Salam untuk teman-teman yang ada di sana.
Terima kasih, Mas Tommy.